Di mana ya gadis itu?
Seperti apakah dia?
Mau anterin kamu terapi.
Di rumah sakit, sayang.
Kamu yang semangat ya terapinya ya.
Anissa lagi siapin semua barang-barang.
Apa ini rumah Evita?
Kok alamat gadis yang bernama Anissa.
Itu bisa di rumah ini?
Anissa, udah siap belum?
Ibu itu memanggil Anissa.
Apa dia gadis masa kecil Erik?
Jadi gadis itu.
Gadis yang dekat dengan Erik.
Di saat-saat terakhir hidupnya dulu.
Tapi apa?
Aku harus cari tahu lagi.
Karena paling tidak bertemu dengan orang yang berarti bagi Erik.
Di saat-saat terakhir masa hidupnya.
Bisa sedikit mengobati kerinduanku pada Erik.
Aku harus bisa.
Ayo Fit, kamu pasti bisa.

kau buttah bersama
Aku sama sekali nggak berguna.
Wit, aku tahu ini berat buat kamu.
Kamu lihat Bu Hera nungguin kamu.
Tadi dia ngeliatin kamu dari jendela.
Dia juga pasti berdoa yang terbaik buat kamu.
Kamu juga harus yakin pada diri kamu sendiri.
Aku pasti gak akan nyerah.
Karena aku harus cepat sembuh.
Pelan-pelan kamu pasti bisa.
Selamat siang, Ibu.
Itu putrinya ya, Bu, yang semangatin?
Senang ya Bu ya pastinya.
Punya dua putri cantik.
Bukan, itu temannya Evita.
Bukan putri saya.
Oh, saya kira adiknya.
Melihat Anissa dan Evita seperti
Saya jadi ingat Evita dan Mira.
Saat mereka kecil dulu.
Kenapa lagi-lagi saya berharap
Kalau gadis itu Mira.
Namanya juga Anissa.
Ayo Fit, kamu pasti bisa.
Saya tunggu di depan ya.
Lobi tempat tadi kita turun.
Tadi aku telepon ke rumah.
Katanya Evita lagi terapi.
Makanya aku ke sini mau jemput dia.
Boleh kan kalau aku jalan berdua sama dia?
Ya boleh dong, masa nggak boleh?
Sama Anissa? Ah.
Iya, tante, aku.
Aku sempat beli kemeja di butiknya dia.
Oh, tapi sekarang dia udah nggak kerja di butik lagi.
Anissa kerja di rumah kami.
Sebagai perawatnya Evita.
Aku sekarang kerja di sini.
Bu Hera baik banget sama aku.
Kenapa Anissa malah jadi perawat Evita?
Bagaimana kalau Evita tahu?
Kalau Anissa adalah gadis yang aku cari selama ini.
Anissa juga bukan gadis masa lalu aku.
Nanti kalau Evita udah betul-betul tenang,
Aku akan jelasin semuanya ke dia.
Kok sikap Kevin dingin gitu sih ke aku?
Ada apa ya?
Dia kan juga gak inget siapa aku.

Buat dia aku ini cuma sekedar penjaga toko.
Penjaga toko yang pernah dia beli kemeja.
Aku sendiri kan juga udah mutusin.
Untuk ngelupain pangeran masa kecil aku.
Saya sama Evita jalan dulu.
aku ngajak kamu ke rumah aku
Gara-gara aku kamu jadi seperti ini.
Aku gak pernah nyalahin kamu, Vin.
Aku menerima semua ini sebagai takdir dari.

Memakaikan cincin ini lagi ke jari manis kamu.
Boleh kan?
Karena kemarin aku sempat membuang cincin ini.
Dan melepaskannya dari jari kamu.
Aku sangat menyesal.
Itu kan tunangannya.
Evita itu dulunya kan selingkuh.
Mungkin cacatnya Evita itu karena ajabnya perselingkuhan dia kali, Jeng.
Ih, kok mau aja sih tunangannya sama dia?
Pasti tuh dia karena kasihan aja.
Ih, gak level perempuan kayak gitu sama kita.
Malu-maluin aja.
Jaga mulut ibu ya.
Saya memang sangat mencintai Evita.
Biarpun keadaannya seperti itu, saya tetap mencintai dia.
Sekarang ibu berdua lebih baik pergi dari sini.
Kamu nggak usah dengerin omongan ibu-ibu tadi ya.
Semua itu nggak benar.
Aku sangat mencintai kamu.
Tapi kenapa tante tiba-tiba jadi pengen tahu tentang masa lalu aku?
Karena tante sangat merindukan almarhum putra tante.
Dan melihat kamu, Tante seperti bisa merasakan kehadiran almarhum putra Tante.
Tante belum bisa cerita sekarang sama kamu.
Tapi suatu saat tante pasti akan cerita sama kamu.
Selendang itu yang aku lihat di foto itu.
Ada satu pertanyaan Tante.
Kamu punya selendang berwarna merah jambu?
Tante kok bisa tahu?
Iya, saya mau punya selendang warna merah jambu.
Tante boleh melihatnya?
Selendangnya sekarang udah rusak.
Jadi waktu itu selendangnya kebakar.
Sekarang tinggal ini, Tante. Ya Allah, sekarang aku betul.
saat tante meninggalkan bagian sebab
Masa kecil Erik.
Ternyata memang betul.
kalau ia mengenai kamu